Terus dia gimana, Zaira?
Dan sekarang dokter lagi berusaha, Ma.
Dan bisa menjalani operasi segera.
Amira harus operasi.
Kan kamu tahu sendiri Amira itu anaknya kayak apa.
Jadi Wisnu sengaja memanggil Amira datang ke pasar.
Wisnu sengaja pancing Amira naik angkot itu.
Apa dia sengaja buat Amira naik angkot itu?
Karena tahu saya bakal mencelakakan angkot itu.
Tapi kalau itu benar,
Wisnu sengaja mau mencelakakan Amira.
Amira itu kan anak sahabatnya.
Kenapa dia pingin Amira celaka?
Permisi, maaf mengganggu.
Apa benar ibu orang tua dari pasien yang bernama Amira?
Ya, Sus, saya ibunya, Sus.
Ibu bisa tolong ikut ke ruang administrasi sekarang?
Karena ada beberapa biaya administrasi yang harus diselesaikan.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Saya pasti nanti.
Akan kembali lagi sini untuk jenguk Amira.
Kita mau balik dulu, Ki.
Kamu barengan sama kita.
Biar di sini aja.
Ya udah kalau gitu.
Aku duluan ya.
Harus ke mana lagi aku?
Ke mana-mana nggak ada yang mau terima lamaran kerjaku.
Kalau aku nggak segera dapat kerja.
Bagaimana aku membiayai hidupku?
Sebaiknya aku coba ke tempat lain.
Tahu ada kerjaan untuk.
Ya Allah, kenapa berlanjut gini?
Ya Allah, aku pusing sekali ya Allah.
Ya, nanti depan situ ya.
Pak, Pak, Pak Rusli, Bapak nggak apa-apa. Pak. Bang, bang. Bang, bang, stop, bang. Bang.
Ayo bantu Bang, tolong Bang.
Jadi Bu, untuk proses selanjutnya, Ibu harus bayar uang muka.
Untuk perawatan dan tindakan medis Mbak Amira.
Ini Bu perinciannya.
ini ibu perinciannya
ini ibu perinciannya
Ya Allah, Sus.
Sebanyak ini, Sus.
Ini untuk apa aja ya?
Karena keadaan anak ibu cukup parah.
Tindakan medisnya juga tergolong berat, Bu.
Kalau kami tidak melakukan tindakan itu,
Anak ibu mungkin nggak selamat.
Dari mana saya dapetin uang 5 juta? Atau
Atau ada cara lain, Sus?
Nggak usah khawatir, biar saya aja yang nanggung ya.
Udah, Bu, udah. Nggak apa-apa.
Saya. Maaf, Mas, transaksinya ditolak.
Kartu yang lain?
Maaf Mas, yang ini juga.
Mesin ini nggak rusak?
Kok kartu kredit gue bermasalah ya?
Saya belum bisa bantu.
Nanti saya cari jalan yang lain.
Terima kasih ya, Rizky.
Suster bisa kasih keringanan buat saya, Sus?
Ibu, kami kasih waktu sampai besok.
Cuman itu jalan yang terbaik yang bisa saya usahakan.
Ya, Sus. Terima kasih banyak ya, Sus.
Izin ke kantor dulu untuk urus-urus ini.
Saya bingung kartu kredit saya kenapa diblokir.
Terus dia gimana, Zaira?
Dan sekarang dokter lagi berusaha, Ma.
Supaya kondisi Amira bisa stabil dan bisa menjalani operasi segera.
Amira harus operasi.
Kok kamu kaget sekali dengar si Amira anak gembel itu sakit?
Karena dia anaknya Iksan.
Atau karena dia adalah laki-laki yang sangat kamu cintai itu, ya?
Dan sangat khawatir, bener kan?
Kak Lena, Kak Lena kok bisa berpikiran kayak gitu sih?
Aku kan kenal, Kak, sama Amira. Kita semua juga kenal.

Wajar dong kalau kita khawatir.
Sama aja halnya kalau Arman atau Surti sakit, kita kan semua khawatir, Kak.
Kamu memang paling pintar bersandiwara.
Ya Allah, semoga Amira baik-baik saja.
Lindungi dia ya Allah.
Aku harus ke rumah sakit.
Aku harus pastikan sendiri keadaan Amira.
Aku harus lihat dia dengan mata kepalaku sendiri.
Pak, tolong komplainin ke bank, Pak.
Kebetulan tadi saya pakai kredit card saya tiba-tiba ditolak.
Sebenarnya rekening Bu Leni, kamu dan semuanya sudah dibukukan hari ini.
Dibekukan gimana, Pak?
Perusahaan ini terlilit banyak hutang.
Dan perusahaan ini terancam bangkrut.
sekarang mereka kembali ke jerman